Kita beralih ke informasi lainnya.
Ketua Umum PBNU Said Aqil Siroj menyambut antusias pertarungan dua kader NU.
Saifullah Yusuf dan Khofifah Indar Parawansa di Pilgub Jatim.
Ia pun menyerahkan pilihan sepenuhnya kepada para kiai dan pondok pesantren.
Sementara Cawagup Azwar Anas mulai safari politik ke sejumlah tempat.
Mudah-mudahan panjang umur.
Munculnya dua kandidat calon gubernur Jawa Timur di tubuh Nahdlatul Ulama.
Saifullah Yusuf dan Kofifah Indar Parawansa disikapi antusias oleh Kedua PBNU Said Akil Siroj.
Hal ini menandakan Nahdlatul Ulama di Jawa Timur telah memberikan kontribusi positif bagi iklim demokrasi.
Akil pun tidak akan memberikan instruksi kepada kaum Nahdliyin untuk memilih satu dari dua kader yang ada.
Ia menyerahkan sepenuhnya kepada kiai dan pondok pesantren.
Se-Jawa Timur untuk memilih yang terbaik.
Saya di pusat mendukung, membackup, atau ya bersama-sama ulama Jawa Timur, siapa pun yang mereka dukung.
Sementara pengurus Nahdlatul Ulama Jawa Timur meminta Kofifah Indar Parawansa dan Syaifullah Yusuf.
Melepas jabatannya di organisasi NU jika dinyatakan sebagai kandidat resmi oleh KPU.
Organisasi Nahdlatul Ulama tidak akan menjadi alat politik dan terlibat politik praktis.
Namun, adalah hal yang wajar jika ada anggota yang berpolitik karena itu merupakan hak warga negara.
Kalau ada pengurus harian NU atau ketua Banom NU yang terlibat dalam mendukung salah satu calon.
Kalau itu calon dari NU wajar karena mereka sahabat-sahabatnya, silakan.
Tapi kalau menjadi tim sukses itu ada aturan organisasi.
Sementara pasca diusung sebagai calon wakil gubernur Jawa Timur oleh PDIP.
Azwar Anas Rabu siang melakukan ziarah ke makam pahlawan proklamator Bung Karno.
Selain ziarah, Anas juga akan melakukan pertemuan dengan sejumlah tokoh politik dari dua partai pengusung di wilayah Mataraman.